Itu memang ini dia yang ditunggu-tunggu.
Kenapa lelaki tua itu masih hidup? Bukankah dia sudah terkena racunku?
Gusti Amuk Marugul. Kenapa Gusti? Lelaki tua, kamu jangan ikut campur.
Sama dengan jurus yang dipakai dua orang bertopeng itu.
Mereka orang yang sama.
Orang tua itu Kanuraga.
Karena tidak bisa kita anggap remeh.
Kita pergi dari sini.
Tubuhnya begitu panas.
Sebaiknya aku harus mendinginkan suhu tubuhnya dengan kain basah.
Kamu tidak suka?
Kalau kau mau cari masalah,
Jangan di sini.
Kamu pikir aku takut?
Jangan berkelahi di sini.
Dia menyerangku lebih dulu.
Dia yang pertama cari gara-gara.
Sebaiknya kalian berdua.
Pergi dari sini.
Kalian mengganggu orang tidur saja.
Odang.
Keluar. Baiklah.
Kanda mengerti dengan apa yang Dinda rasakan.
Dinda jangan terlalu larut.
Sang Maha Pencipta.
Akan selalu melindungi putra kita.
Tapi Kakanda.
Di luar sana banyak sekali kekacauan.
Bagaimana Dinda tidak khawatir?
Bagaimana jika putra kita Kian Santang?
Diserang oleh para pengacau-pengacau itu.
Tapi pikirkanlah kesehatanmu.
Setiap malam Dinda berada di sini.
Hingga menjelang pagi.
Dinda selalu menanti.
Putraku Kian Santang.
Berdiri di pagar itu.
Mendekat kepada Dinda.
Akan sanggup.
Berpisah dengan kekasihnya.
Tapi jika seorang ibu.
Tidak akan sanggup berpisah dari anak-anaknya.
Karena seorang ibu.
Yang sudah melahirkannya.
Yang sudah memberikan setengah nyawanya untuk anak-anaknya.
Jika setengahnya itu
Hilang.
Maka setengahnya lagi akan merana.
Yang tersisa hanyalah duka dan air mata.
Berdoalah, Dinda.
Karena doa dari seorang ibu.
akan menjadi pelindung
Akan menjadi pelindung.
Bagi putra putrinya.
Akan menjadikan kedamaian.
Kak.
Lindungilah putra-putri hamba.
Nuhun, nuhun, terima kasih. Nuhun, terima kasih. Eh, kan, eh, gelo. Bagaimana saya mau makan?
Kan tangan saya belum terbuka ini, masih terikat. Woi.
Itu memang ini dia yang ditunggu-tunggu.